Pemerintah pusat dan pemerintah Provinsi Bali tengah mematangkan rencana pembangunan proyek Light Rail Transit LRT di Bali.
Pembangunan yang diperkirakan selesai dalam 3 tahun itu diusulkan tidak dibiayai pinjaman asing.
Rencana pembangunan LRT di Bali kian serius lantaran untuk mengurangi kemacetan serta mengurangi emisi karbon.
Proyek LRT di Bali rencananya akan dioperasikan oleh PT KAI sebagai pengelola dengan membentuk manajemen baru layaknya yang diterapkan pada LRT Jabodebek.
Menteri PPN Kepala Bappenas Suharso Monoarfa belum dapat merilis nilai proyek tersebut.
Namun rencananya pembangunan akan mengandalkan pendanaan dalam negeri, hasil kolaborasi BUMN, BUMD, dan swasta melalui skema kerjasama pemerintah dengan badan usaha.
LRT Bali ditargetkan membentang 20 km di bawah tanah dan di atas tanah dari Bandara I Gusti Ngurah Rai sampai ke wilayah Cemagi, Badung.
Proyek LRT di Bali rencananya dimulai pada 2024 dan ditargetkan rampung dalam 3 tahun.
proyek lrt di bali rencananya dimulai pada dua ribu dua puluh empat dan ditargetkan rampung dalam tiga tahun
Untuk mengatasi transportasi di, Anda tahu sendiri kan di Bali luar biasa. Jadi public transportnya yang akan kita ini, termasuk juga untuk menurunkan emisi.